Desa Bentuk Jaya, Kecamatan Dadahup, Kabupaten Kapuas,
Merupakan salah satu proyek food estate yang sudah dimulai pada 2012.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo mengaku puas.
Karena terjadi peningkatan produksi padi yang cukup signifikan.
Mengingat hampir semua lahan food estate di Kalimantan Tengah.
Merupakan garapan yang baru berjalan beberapa tahun.
Bahkan sekarang, rata-rata produksi sudah di atas 3 hingga 4 ton per hektare.
Syahrul Yassin Limpo mengklaim capaian ini tak lepas dari kolaborasi.
Dan sinergi semua pihak dalam menguatkan produksi.
Sejauh ini, luas lahan tanam padi di Kalimantan Tengah
Sudah mencapai 62.000 hektare yang mencakup dua kabupaten.
Yaitu Kabupaten Pulang Pisau dan Kabupaten Kapuas.
Bayangkan food estate itu 1 juta.
Lahan gambut yang dulu, bukan.
Yang kita tetapkan cuma 62 ribu hektar.
Yang sudah berhasil 40.
Sekarang kita udah masuk 12.000.
Dan ya sisanya kita akan kembangkan.
Tetapi kemarin Pak Gubernur, Pak Wagub juga minta supaya tetap jalan.
Sesuai petunjuk Bapak Presiden, makan yang banyak.
Mari kita kendalikan irigasinya.
Dan irigasi, kemudian setelah irigasi ada.
Pertanamannya kita mulai.
Kasih belajar tanah di sini.
Bisa melahirkan padi dan jagung.
Karena mulai kita olah tanah.
Sudah air masih terendam sampai setinggi 20-30 cm sampai setengah meter.
Dan itu ya teknik apa pun agak sulit untuk bisa kita tanamkan.
Walaupun terjadi peningkatan produksi,
Program food estate yang dijalankan di Provinsi Kalimantan Tengah ini.
Menemukan beragam tantangan seperti cuaca buruk.
Sistem irigasi yang buruk.
Jenis lahan rawa-rawa.
Hingga kurangnya sumber daya manusia untuk mengembangkan food estate.
Sementara itu, Wakil Gubernur Kalimantan Tengah.
Edi Pratowo berkomitmen untuk terus mengembangkan food estate di wilayahnya.
Dan menjadikannya sebagai lumbung pangan nasional.
Hal ini penting untuk mewujudkan ketahanan pangan nasional jangka panjang.
Namun, upaya ini masih menemui beberapa kendala.
Pulang Pisau dan Kapuas itu merupakan lumbung pangan.
Kalimantan Tengah. Tetapi di wilayah kabupaten lain kita juga punya potensi.
Tetapi sumber daya manusianya.
Nah, makanya kami akan lakukan kerjasama dalam bentuk konsep bagaimana kerjasama.
Untuk penyiapan tenaga kerja tadi.
Untuk menyiapkan lahan ini, termasuk TNI Polri.
Dan kemungkinan bisa saja kita mendatangkan dari tenaga dari luar.
Dalam rangka untuk mengeroyok pekerjaan ini.
Tapi yang lebih penting adalah ini sebuah keberkahan bagi Kalimantan Tengah.
Karena lumbung pangan untuk Indonesia itu akan tercipta dari.
Pada 2023, Kementerian Pertanian menyiapkan 12.000 hektare lahan di Kabupaten Kapuas.
Hingga Februari ini, sedikitnya sudah 200 hektare lahan yang telah tergarap.
Dan ditargetkan mencapai 500 hektare pada akhir Februari.
Adi Dwinanda, Andika Suramanto, Kapuas, Kalimantan Tengah.